Kita simak berita dari Palu.
Kelompok Santoso diyakini telah terpecah karena terputusnya jalur logistik mereka.
Ya, Kepolisian Indonesia yakin mereka bisa segera menangkap buronan bersenjata.
Yang bersembunyi di hutan-hutan Sulawesi Tengah ini.
Pecahnya anggota kelompok terduga teroris Santoso.
Yang kini terus bergerilya di pegunungan di sekitar wilayah Poso.
Pesisir dan Lembah Napu, Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah.
Ini karena terputusnya jalur logistik mereka.
Empat orang anggota kelompok sipil bersenjata ini.
Yang ditangkap selama 2 bulan terakhir.
Melaporkan bahwa mereka sudah kekurangan pasokan bahan makanan.
Makanan ini semua diantarkan oleh kurir dan hasil pencarian sendiri.
Penyekatan yang dilakukan aparat Satuan Tugas Tinombala.
Di beberapa titik di wilayah Lembah Napu dan sekitarnya.
Benar-benar memutus jalur pasokan logistik mereka.
Ini orang lari itu bisa menjadi berapa saja.
Karena mereka menghindari ketemunya kita di lapangan.
Tapi kalau nanti saya bilang pecah jadi dua, itu teknis.
Jadi menyulitkan anggota saya bilang dia memang terpecah.
Saat ini, lebih dari 3.000 aparat gabungan TNI dan Polri.
Masih terus memburu kelompok terduga teroris ini.
Kepala Kepolisian Republik Indonesia, Jenderal Badrodin Haiti.
Dalam kunjungannya ke daerah operasi di Lembah Napu Jumat pekan lalu.
Juga menyampaikan pula soal terpecahnya kelompok ini.
Ia yakin Santoso bisa segera tertangkap.
Jafar Gebua, Palu. Sekian dan terima kasih. Selamat.
Bertugas.